Dalam sebuah pameran dan bursa tanaman hias, ada sosok Putu Yulinda.
Ia seorang ibu rumah tangga asal Bali yang juga sukses dengan bisnis anggreknya selama 5 tahun terakhir.
Awalnya Yulinda hanya tertarik mengoleksi beragam anggrek untuk kebutuhan rumahnya.
Yulinda lalu mencoba peruntungan untuk menawarkan beberapa jenis anggrek koleksinya ke situs jual beli online.
Di luar dugaan, responnya bagus hingga banyak pembeli yang berminat untuk membeli anggrek koleksi miliknya.
Kini ia telah memiliki dua greenhouse untuk budidaya anggrek.
Omsetnya pun bisa mencapai belasan juta rupiah tiap bulannya.
Dari sini, sekarang saya sudah mulai fokus di sini.
Sebelumnya ya saya hanya seorang ibu rumah tangga mengandalkan uang dari suami.
Bunganya yang cantik dan penuh warna memang menjadi primadona bagi para penggemarnya untuk menghiasi taman atau halaman rumah dengan anggrek.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.